Indonesia sebagai negara yang besar tentu ingin memiliki peran yang lebih penting lagi ya di dunia internasional.
Dan kita telah sukses menyelenggarakan Asian Games dan kita juga akan menyelenggarakan annual meeting World Bank IMF.
Di mana lebih dari 168 negara dan para petingginya akan datang ke Indonesia.
Tapi dalam waktu yang sama kita tuh dibayang-bayangi yang namanya bencana alam.
Sempat ya Gunung Agung yang meletus dan baru-baru ini gempa bumi di NTB dan baru saja gempa bumi dan juga tsunami di Sulawesi Tengah.
Nah, bagaimana pemerintah kira-kira ya menangani dan menanggulangi berbagai tantangan dan cobaan ini?
Dan bagaimana juga memastikan bahwa citra atau image Indonesia di hadapan dunia internasional itu tetap positif.
Ya, saya sudah ditemani oleh Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman, Pak Luhut Binsar Panjaitan, dan Pak Luhut ini.
Sudah cukup sibuk ya menyiapkan yang namanya ini perhelatan akbar luar biasa World Bank dan IMF meeting di Bali.
Tapi sekarang dibayang-bayangi yang namanya bencana alam ya, yang sebenarnya sudah sering ya kita alami.
Tapi bagaimana perasaan ini Pak Luhut? Cemas, concern, ini kok kayaknya banyak sekali ini tantangannya.
Ya, pertama kita anu dulu ya, cukup sedih dan duka cita atas peristiwa Lombok dan Palu.
Dan Palu ini yang baru ini, dan kalau kita lihat korbannya dia lebih di atas 1.000 ya, 1.300-an mungkin ya. Satu ya, jadi tapi.
Yang saya lihat penanganan Palu itu karena saya monitor terus karena ada kepentingan dengan kaitan IMF World Bank.
Jadi penanganan saya lihat pemerintah sangat cepat. Jadi Presiden sudah pergi ke sana hari kedua, sudah melihat sendiri.
Terus kemudian Menko Polhukam sudah juga di sana, TNI, Polri semua udah. Jadi memang hari pertama, kedua, ketiga itu ya masih nyari bentuk lah ya.
Tapi sekarang per hari ini saya lihat tadi listrik sudah mulai hidup, air sudah mulai ada, makanan sudah mulai mengalir.
Jadi chain of command-nya sudah jalan. Nah, tadi kami ratas presiden yang pimpin, ada wakil presiden juga.
Kita lihat sih penanganan semua sudah bagus lah. Nah, tapi sekarang kami tadi tidak berhenti di situ.
Tidak berhenti karena kami belajar dari peristiwa ini, dari peristiwa apa.
Dari Lombok, terus kemudian ada NTT, NTB ya, sebelumnya Bali, dan kemudian juga apa namanya ini sekarang di Palu.
Dan tentu saja 2004 masih ya, di Aceh. Ya, tsunami, Sebelumnya juga Mentawai, banyak. Nah.
Akhirnya kita lihat sejarahnya. Memang Indonesia itu memang di betul-betul ring of fire. Kita nggak pernah perhatikan nih, taken for granted aja.
Bahwa seolah apa sih gitu. Tapi ternyata setelah kita lihat dari tahun 2004 sampai dengan sekarang ini.
Itu sudah berapa ratus kali gempa sebenarnya. Nah, dan kemudian oleh BMKG saya minta mereka menganukan.
Brief kami berapa kali dan beberapa ahli-ahli vulkanologis kelihatan memang di, misalnya sebelah.
Pantai barat Sumatera itu memang ya semua daerah gempa, pantai barat ya. Begitu juga pantai selatan.
Jawa. Begitu juga Bali, NTB, semua itu. Dan itu sudah sejak ratusan atau ribuan tahun yang lalu. Jadi.
Bukan hal yang anu sebenarnya istimewa.
Kalau saat ini kira-kira yang paling menantang apa? Kalau kita misalnya bandingkan dengan Aceh ya, tsunami tahun 2004 dan juga NTB.
Kira-kira yang paling membuat ini sulit dan agak beda ya, karena di sini juga ada yang namanya likuifaksi.
Di mana tanah bergerak dan lain sebagainya.
Ya memang tiap-tiap daerah, saya tanya ahlinya sih, saya tiap ahlinya bilang memang punya spesifik masing-masing.
Kalau kita bicara Palu memang ya itu tadi. Memang beda tiba-tiba.
Tanahnya itu anunya itu bergeser begini sehingga air masuk dia sedot ke dalam.
Tapi kalau dibandingkan dengan Aceh.
Tsunami-nya ini relatif lebih kecil, walaupun katanya sampai 6-7 meter juga.
Tapi sekarang kan udah selesai tuh. Sekarang bagaimana kita mitigasinya?
Iya, dan ke depan juga harus ada rehabilitasinya.
Nah, kebetulan ada IMF World Bank meeting.
Tingkat kerusakan itu kan sebenarnya hanya di beberapa tempat saja.
Tapi betul-betul keras. Tadi memang udah terpikir gimana ini.
Jadi Presiden sudah memerintahkan untuk mengkaji.
Tapi kira-kira kami sepakat tadi tidak membangun lagi di tempat yang sudah bekas bencana itu.
Nah, kita berharap nanti setelah 2 bulan masa tanggap darurat 3 bulan.
Itu sudah mulai proses rekonstruksinya ini nanti.
Nah, itu sekarang dirancang oleh Bappenas.
Bagaimana? Apakah mungkin digeser kotanya atau gimana?
Tapi koordinasi selama ini bagaimana pemerintah pusat dan daerah?
Tapi juga di sana kan banyak infrastruktur yang rusak.
Ya memang ada yang keluhan di sini, ada penjarahan. New Orleans juga penjarahan.
Malah ada ditembak lagi orang di situ.
Jadi sebenarnya ya kalau gitu-gitu sangat normal saja terjadi. Ya.
Yang penting kita minimize itu semua.
Dan sekarang tindak lanjutnya lebih bagus.
Tapi kalau dari segi kategori ini bukan bencana nasional, Pak Luhut.
Karena kan ada yang mengatakan bahwa apalagi dari jumlah yang kita juga belum tahu.
Ya, atau ada mungkin kampung yang hilang dan lain sebagainya.
Bencana nasional atau tidak kan itu muaranya Desi kepada anu sih, apa namanya itu, penanganan.
Kita penanganannya sekarang sudah lebih dari bencana nasional.
Sekarang presiden sudah mengiyakan untuk datang bantuan asing.
Tapi kita lihat tadi bantuannya gimana sih?
Bantuannya udahlah perbaikin rumah aja.
Kalau yang sekarang sudah lumayan cukup.
Jadi tawaran pesawat terbang udah sampai 10 Hercules.
Tapi buat apa kita 10 gitu loh.
Kan kita lihat juga. Terima kasih.
Ya kalau kamu mau bantu lagi ya bantuin bangun aja rumah di situ.
Untuk penduduk seperti yang di Aceh.
Di Aceh kan gitu juga tuh, ada negara yang bantu ini, bantu ini gitu loh.
Tapi ini kan bencana ini ya memang menjadi berita internasional juga.
Apalagi berkaitan dengan nanti datangnya begitu banyak petinggi dan lain sebagainya.
Apakah ada mungkin ketakutan atau ada istilahnya perubahan dan concern?
Dari teman teman kita di luar negeri untuk datang ke Indonesia.
Sampai hari kemarin. Ya.
Yang daftar sudah 23 ribu.
Yang tadinya kita expect kira-kira 18-19 ribu. Kemarin 23 ribu.
Hari ini saya nggak tahu.
Mungkin bisa lebih karena masih ada waktu pendaftaran.
Nah, ini angka yang sangat luar biasa.
Di luar perkiraan kami.
Dan permintaan mobil juga sudah sampai.
Begitu tinggi ya, 4.000 kendaraan.
Saya jelaskan juga ke MTS dan juga ke Washington di sana.
Saya bilang kalau gempa ya memang kami dalam di ring of fire kok.
Yang penting kan kami bagaimana mengantisipasi, menyiapkan ini.
Tidak mungkin kami kata, eh kau jangan datang, kan tidak mungkin.
Dan mereka masih semangat untuk datang.
Dan mereka bilang, "Oh ya, you're right."
Tapi yang penting sekarang kamu lihat bagaimana kami menanganinya.
Dan kita dapat pujian sekarang penanganannya.
Bahwa begitu cepat.
Oh ya, dari siapa-siapa saja pujian?
banyak negara negara yang masih ada pujian
Kita ada tadi satu wartawan asing yang memberikan juga, dia bilang sangat bagus sekali.
TNI sekarang sudah terlebih 3.000 yang di sana.
Masih ditambah lagi tadi saya dengar.
Polisi udah 2000.
Dan itu semua sekarang di di kota-kota ini.
Untuk mengurangi kemungkinan apa namanya itu penjarahan.
Atau tindakan-tindakan kriminal lainnya.
Jadi saya pikir kalau soal itu.
Akhirnya juga si Jim Kim bilang, oke, kita akan datang ke Bali.
Si Lagarde juga bilang akan datang ke Bali.
Dan mereka akan mendarat di Bali kalau saya tidak keliru tanggal
Ya, tidak mungkin dibatalkan lah istilahnya.
Presiden sudah berikan instruksi.
Dan Presiden akan tinggal di Bali 2 hari.
Dan output daripada outcome daripada ini dari IMF, World Bank ini banyak sekali.
Nah, satu yang mau dibawa.
Kami bicara dengan Ibu Ani.
Dan juga BMKG.
Dan tadi juga di arahan Presiden.
Sekarang bagaimana kita membuat satu kontingensi.
Karena ini kan pasti terjadi lagi.
Bentuknya apa kita nggak tahu.
Di mana kita nggak tahu.
Force majeure soalnya kan.
Jadi kita kan nggak tahu kan.
Tapi selama ini kita kadang-kadang mungkin take it for granted aja.
Sehingga kita terlambat.
Padahal 3 kali 24 jam itu adalah waktu yang sangat critical.
Nah, jadi tadi kami udah usulkan on.
Bagaimana mungkin di Medan.
Karena yang tidak ada gempa sebenarnya sampai parah.
Itu Medan, Palembang, Lampung, Surabaya.
Kemudian Kalimantan hampir tidak ada.
Itu enggak ada.
Jadi sebenarnya ya lain Indonesia itu gempa-gempa dia.
Hal biasa aja.
Tidak ada yang aneh-aneh gitu.
Ya, early warning kita masih belum secanggih yang anu. Tadi Presiden udah perintahin.
Supaya itu semua diperbaikin.
Jadi lebih parahnya sebenarnya udah diperbaikin juga dulu.
Tapi dicuri oleh nelayan kita.
Jadi memang harus ada kesadaran juga.
Eh, kau mencuri ini, sebenarnya kau tanpa sadar sudah membunuh orang lain.